Masalah yang katanya Mondi ngelaporin Boy dan temen temennya ke sekolahan.
Gue rasa itu bukan Mondi.
Mondi tuh gak sejahat itu.
Ya, lo bener juga sih, Re.
Soalnya Mondi sempet ngejelasin juga sama gue, tapi gue gak mau dengar.
Dan jujur sekarang gue nyesel.
Ya, gue juga takut sih kalau misalkan si Mondi balik lagi.
Jadi berandal kayak dulu.
Eh, tapi masalahnya setahu gue tuh.
Mondi sekarang balik lagi loh kayak dulu.
Malah dia jadi playboy sekarang.
Dan banyak cewek-cewek yang udah sakit hati gitu sama dia.
Kayak aduh, Mondi.
Raya, kalau menurut gue.
Ya udah deh, mah.
Ya udah, Mama tunggu ya sayang ya.
Abis ditelepon nyokap kok langsung bete gitu?
Nyokap gue tuh masih kekeh banget.
Pengen gue deket sama pilihan nyokap gue.
Dan nanti malam gue bakalan dinner sama dia.
Tertarik sih udah enggak ya.
Gue ada story lah sama dia dulu.
Cuman gue gak mau cerita lah, gak penting sekarang.
Ya, gue ikut.
Gue ikut aja dinner sama lo.
Kan jadi lo gak harus berdua, bertiga sama gue.
Bener juga ya kata Angel.
Kalau misalnya gue bawa Angel kayaknya gak apa-apa deh.
Kan mama nyuruhnya cuma dinner.
Bukan dinner berdua.
Gimana? Bener kan?
Yaudah kalau gitu gue masuk kelas dulu ya.
Nyebelin banget sih.

Wow.
Aduh.
Kalian.
Berarti tadi kalian ngintipin gue ya?
Merhatiin gue terus ya?
Pengen banget diintip.
Lo tuh harusnya mikir loh, Reva.
Lo tuh gak boleh lagi cemburu sama Boy.
Waktu Boy ngasih cake-nya lo tolak.
Siapa coba yang salah?
Kalau gue jadi boy, gue tuh thanksin pasti.
Kalau lo itu pacar gue.
Misalnya kalau gue jadi Boy ya.
Terus udah gitu.
Gue.
Bukan salah Boy lah.
Lo yang nolak kan bener.
Oh, depan orang-orang, depan bonyoknya.
Semua lagi tahu.
Itu karena.
Karena gue gak mau jadi bumpernya Boy di depan bokap dan nyokapnya dia.
Gue gak mau dia ngelakuin itu semua cuma gara-gara.
Dia gak mau dijodohin sama perempuan pilihan mamanya.
Aduh, gini ya, Re.
Gue kasih tau sama lo.
Gak ada salahnya jadi pacar bohongannya si Boy.
Lagian siapa tau lo ntar cinlok beneran sama Boy.
Kan jadian kan gemes.
Ya nggak? Ya.
Ya gak gitu juga, keles.
Lagian, kita tuh cewek harus punya harga diri.
Cinta tuh butuh pengorbanan.
Termasuk pengorbanan harga diri.
Enggak juga gitu kali.
Aku dulu. Sini, sini.

Aduh, panas ya.
Kok lu baru muncul sekarang sih?
Udah pada kangen nih sama lo.
Gue juga kangen kalian semua.
Thank you ya, transferan lo udah masuk ke gue.
Tapi gue belum bisa ganti soalnya fee gue belum turun.
Ada yang udah gak miskin lagi nih.
Jadi sekarang gue tuh udah dapet kelemahannya istri bokap gue.
Soalnya waktu kemarin gue liat, dia tuh kayak ketakutan banget kalau sampai rahasia kebongkar.
Ya dengan cara itulah gue ngancem dia.
Pokoknya kalau dia nahan-nahan uang jajan gue lagi, gue langsung bongkar semuanya ke papi.
Motornya Ian diambil anak serigala.
Semalam gue sama Ian dikejar sama Mondi sama temen-temen yang baru.
Gue kepisah sama Ian.
Untungnya dia pinter ngabur.
Kita harus berbuat sesuatu, Boy.
Kasian si Ian.
Mendingan sekarang kita kumpulin anak warrior, kita serang base camp serigala, terus kita rebut lagi motor Ian.
Kenapa sih solusi lu selalu ribut?
Emosian banget lo jadi orang.
Udah lah, gak usah pakai cara kayak gitu.
Ya terus gimana lagi, Boy, caranya?
Emang lo ada cara lain?
Ya pasti seru banget lah.
Apalagi kalau udah ikut kejuaraan.
Itu pasti ketagihan.
Aduh, gue sebenernya pengen banget sih.
Kalau misalnya gue jatuh terus muka gue lecet gimana?
Gue udah mulus banget.
Kapan pindah sekolahnya?
Kamu tega banget sih, Baby.
Ih, Baby, Baby kamu kenapa?
Kamu nangis? Cuk cuk cuk cuk cuk.
Biasa aja ya, biasa aja.
Aku lagi kena musibah, baby.
Mikirin cara ngerayu emak buat pindah sekolah.
Kamu kenapa Baby Yan Yan? Kenapa?
Coba cerita-cerita kena musibah apa sayang?
Motor aku diambil si Mondi sama anak gengnya.
Mondi sama temen-temennya.
Ih, bukannya teman-temannya Mondi itu udah menipis gitu ya?
Terus udah gitu, apa namanya, udah pada masuk penjara semua, ya kan?
Aku juga gak tahu mereka tuh siapa.
Kayaknya masih teman-teman lamanya Mondi deh.
Tapi aku nggak tahu juga mereka itu anak anggota serigala atau bukan.
Aduh, baby, kasihan banget sih kamu, Beb.
Nasib kamu jelek banget.
Untung muka kamu gak jelek-jelek amat.
Masih cakep dikit lah, 1%.
Udah, udah, udah.
Kamu jangan nangis ya, gak apa-apa baby.
Cup, cup, cup.
Nanti aku yang pikirkan jalan keluarnya. Oke, sayang?
Makasih ya, Baby.
Iya, dadah Hani. Aku di kantin ya, dadah.
Kenapa sih cowok lu, Mel? Bebek beb iya.
Motornya diambil sama geng serigala.
Ya iyalah, Mondi sama temen-temennya siapa lagi yang di geng serigala.
Rese ya tuh anak.
Tapi sebenarnya Mondi itu orangnya nggak jahat kok.
Waktu gue digebukin sama anak-anak serigala yang lain.
Itu Mondi yang belain gue.
Dia yang marahin temennya abis-abisan.
Sampai mereka hampir berantem cuma demi nolongin gue.
Dan itu membuktikan bahwa Mondi itu gak tega nyakitin cewek.
Dan gue rasa.
Yang katanya Mondi ngelaporin Boy dan temen temennya ke sekolahan.
Gue rasa itu bukan Mondi.
Mondi tuh gak sejahat itu.
Soalnya Mondi sempet ngejelasin juga sama gue, tapi gue gak mau dengar.
Dan jujur sekarang gue nyesel.
Ya, gue juga takut sih kalau misalkan si Mondi balik lagi.
Jadi berandal kayak dulu.
Eh, tapi masalahnya.
Setau gue tuh Mondi sekarang balik lagi loh kayak dulu.
Malah dia jadi playboy sekarang.
Dan banyak cewek-cewek yang udah sakit hati gitu sama dia.
Kayak aduh, Mondi.
Raya, kalau menurut gue.